Ya, Om hanya tanya karena kelihatannya setiap Om tanya sama kakak kamu, kakak kamu agak kurang suka kalau Om tanya masalah hubungan Tristan sama kamu. Oh ya? Kamu kan tahu, Om pernah bilang.
Sama kamu kalau kamu itu sudah saling cocok. Ya bahkan kalau bisa langsung tunangan dan menikah.
Setelah kamu lulus SMU nanti. Tapi dia bilang dia keberatan tentang itu. Tadinya
Sih Om maklum dan Om sadar kalau kamu Malu-maluin. Tapi kan kamu diem-diem suka juga sama dia. Ih, apaan sih? Mau ke mana? Dengar, kalau duit itu masih mau sama kalian, gue masih ada satu permintaan.

Anak-anak ngapain manggil-manggil ya? Iya. Ada apa ya? Aku sana dulu ya. Tapi... Sebentar aja, Kora. Ya. Udah.

Menggigil, kedinginan ya. Demam. Iya, mau demam. Kan aku lagi nggak enak badan. Ya udah, minum obat. Obat aku ketinggalan di rumah. Kamu mau kan anterin aku pulang ke rumah? Ya. Ew, no way. Duh, Yang, ayo dong anterin. Kalau aku pingsan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Cuma pura-pura sakit supaya bisa kamu anterin pulang. Tuh, aku udah.
Sehat tuh. Kurang ajar, kurang ajar. Nggak sudi, jangan suka nggak sudi. Laura, teganya dirimu. Sungguh teganya Laura. Tan. Opi. Gimana keadaan kamu? Ya, baik. Baik banget malah. Soalnya kamu udah datang ke sini. Bisa aja. Emang bener kok. Soalnya kalau menurut aku hari ini
Hari paling bahagia bagi aku. Emang kenapa? Ya, soalnya papa sama mama tuh udah ngerestuin hubungan kita, Pi. Dan mereka juga kayaknya udah

sampai jumpa di video selanjutnya
Setiap Om tanya sama kakak kamu, kakak kamu agak kurang suka kalau Om tanya masalah hubungan Tristan sama kamu. Oh ya?
Kamu kan tahu, Om pernah bilang sama kamu kalau kamu itu sudah saling cocok. Ya bahkan kalau bisa langsung tunangan dan menikah.
Setelah kamu lulus SMU nanti. Tapi dia bilang dia keberatan tentang itu. Tadinya sih Om maklum dan
Sadar kalau kamu itu masih muda dan perjalanan kamu masih panjang. Tapi dia bilang bukan karena

Bisa ambil karena kamu kan hartanya banyak. Apalagi sekarang kalau kamu jadi bertunangan.
Sama Tristan dan menikah. Dia takut akan Om yang menguasai keuangannya dia. Pokoknya tugas.
Kalian berdua itu cuma nyopet. Kalau urusan nyopet itu udah kerjaan kita sehari-hari. Oke ya. Tapi nanti
Pas lu udah nyopet nih, udah dapet tuh dompet, lu larinya jangan kenceng-kenceng, ya.
Soalnya gue nggak bisa ngejarnya, gue kagak bisa lari kenceng.
Tapi abis itu pas lu udah ketangkep, lu mau ya berdua gue gebukin?
Mau kan? Gue gebukin.
Sembarang, lu main gebak-gebuk gebak-gebuk aja.
Muka kita tuh dari salon, tau nggak?
Aduh, tenang aja, orang cuma pura-pura, pura-pura.
Kalau sekiranya lu betulan, ya rambut lu gue lurusin lo.
Udah tenang aja. Ah, semuanya bohongan. Tenang, oke?
Kenapa nggak mungkin sih?
Eh, muka kita klimis kayak gini, gara-gara doi.
Udah deh, mau aja deh ya.
Gue tambahin 1 juta lagi nih.
Tambahin sejuta, gimana?
Ambil aja, Bang.
Oke juga. Udah, nggak usah, udah, cepet. Iya.
udah udah udah udah
Eh, botak.

wah kurang ajar
Yang itu.
sini biar dia ajar

tuh kamu tunggu sini